Pasca batalnya Persebaya Surabaya diakui sebagai anggota PSSI.
Supporter bonek terus berjuang mencari dukungan.
Bahkan aksi mencari dukungan dilakukan hingga ke Stadion Pamekasan Madura.
Saat laga uji coba Persebaya versus Persepam digelar.
Carut marut persepak bolaan Indonesia dengan berbagai persoalan yang membuat Persebaya Surabaya.
Tidak diakui oleh PSSI.
Membuat supporter bonek terus melakukan aksi protes atas hasil keputusan PSSI.
Terkait nasib Persebaya Surabaya sekaligus mencari dukungan untuk tim kesayangannya.
Seperti yang terjadi di Stadion Baru Pamekasan Madura.
Para supporter Persebaya yang dikenal dengan sebutan bonek ini.
Tiba-tiba membentangkan spanduk bertuliskan Save Persebaya.
Yang diarahkan ke undangan VIP yang sedianya dihadiri Menpora.
Sayangnya Menpora urung datang dan diwakilkan ke asisten deputi.
Standarisasi infrastruktur, prasarana, dan sarana.
Dari Persebaya sendiri sudah mengikuti peraturan semua, dari penonton, dari segala macam.
Artinya untuk peluang Persebaya nasibnya ke depan akan masih tetap terbuka, Pak.
Meski dalam laga uji coba tersebut.
Persebaya unggul 1-0 atas tuan rumah Persepam Pamekasan.
Namun tak membuat aksi bonek berakhir.
Bahkan aksi bonek tersebut berlanjut di luar stadion.
Supporter bonek di luar kembali berunjuk rasa memprotes hasil putusan PSSI.
Dengan menggelar orasi di depan gedung Stadion Baru Pamekasan.
Yang kini telah dinamakan Stadion Pamaleng.
Dengan terus melakukan aksinya ini.
Bonek berharap mendapat perhatian dan dukungan dari PSSI.
Agar Persebaya segera diakui tanpa harus menunggu hasil sidang PSSI.
Yang baru akan digelar bulan Januari tahun depan.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan.